Terjaringnya Bupati Kutai Timur oleh KPK seakan kembali membukakan mata publik.
Pat gulipat aksi koruptif kepala daerah belum usai membelenggu negeri ini.
Terlebih dugaan kuat korupsi Bupati Kutai Timur tersebut juga melibatkan sejumlah anggota keluarganya.
Lalu bagaimana seharusnya publik menyikapi dinasti politik di tanah air?
Apakah dinasti politik atau politik keluarga identik dengan kerentanan perilaku koruptif?
Kita akan diskusi soal tersebut malam hari ini dengan beberapa narasumber yang tentu bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa terlebih dahulu ada Pak Ali Fikri, PLT Jubir Bidang Penindakan dari KPK.
Selamat malam Pak Ali, apa kabar?
Selamat malam, Mas. Baik. Renhat.
Saya juga akan sapa.
Terima kasih Pak Ali.
Saya akan sapa juga Pak Laude Muhammad Syarif, Wakil Ketua KPK periode 2015.
Pak Laude, selamat malam, kabar baik Pak?
Dan juga ada Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik dari ICW.
Bang Donald, selamat malam, apa kabar?
Malam, Mas Reinhardt.
Bapak sekalian, kita membahas melihat apa yang terjadi dari OTT di Kutai Timur ini mungkin kembali membuka mata kita bahwa dinasti politik berpotensi sekali untuk terjadi praktik-praktik korupsi seperti yang terjadi di Kutai Timur ini.
Saya mungkin berawal, saya mungkin pertama ke Pak Ali dulu ya.
Pak Ali, sebetulnya bagaimana peran kedua suami istri ini?
Bupati yang juga istrinya yang juga merupakan ketua DPRD dari Kutai Timur.
Nah, ini peran.
Mereka bagaimana dalam pusaran korupsi ini dan proyek apa sebetulnya yang dimainkan begitu?
Seperti apa alur ceritanya ini, Pak?
Kemarin kita KPK melakukan tangkap tangan ya terhadap beberapa pihak dan kemudian setelah melakukan pemeriksaan kami sudah umumkan juga kemarin ada 7 orang tersangka.
Dua di antaranya ini adalah bupati dan masuk istrinya.
Yang mana istrinya juga menjabat sebagai ketua DPRD di Kutai Timur gitu ya.
Dugaan tindak pidana korupsi ini yaitu terkait dengan dugaan adanya penerimaan sejumlah uang yang diterima dari para rekanan.
Para rekanan yang mengerjakan proyek-proyek di Kutai Timur.
Dua di antaranya yang sudah kemarin ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
KPK di antaranya adalah terkait dengan proyek infrastruktur di Kutai Timur tahun 2009 2019 2020 dan proyek di Dinas Pendidikan Kutai Timur.
Baik, jadi dugaan atau awalnya ketika KPK mencium ada praktek korupsi dari dinasti politik ini.
Seperti apa, Pak Ali?
Dugaannya terkait dengan awalnya kan ada dugaan penerimaan ya.
Dari dua orang tersangka ini.
Dua orang tersangka ini kepada Bupati Kutai Timur melalui dua orang kepala dinas.
Kepala Dinas Badan Pendapatan Daerah, Bapenda, dan Kepala BPKAD.
Ini dua orang ini juga.
Kakak beradik kebetulan ya.
Dan menjabat jabatan yang strategis ya.
Terkait dengan pengelolaan keuangan anak gitu.
Dua orang inilah yang kemudian juga sebagai perantara penerima dan kemudian uang uang itu dipergunakan untuk kepentingan dari bupati dan istrinya tersebut.
Baik, baik Pak Ali.
Saya ke.
Muhammad Syarif Palaude.
Ini Anda selama pengalaman Anda ya Pak Laude ketika menjadi wakil ketua KPK, pimpinan KPK di periode sebelumnya.
Ini melihat kemudian ada praktik praktik korupsi keluarga seperti ini masih terjadi.
Apakah kemudian kita bisa menyimpulkan sebetulnya Pak Laude bahwa di Indonesia memang banyak sekali model-model seperti ini?
Apalagi ini terjadi di daerah dan melibatkan keluarga.
Celahnya sudah jelas bermain proyek begitu.
Tapi kemudian ketika
Eksekutif dan juga legislatif ada koneksi keluarga, ini menambah potensi untuk dapat terjadi praktik korupsi.
Seperti apa pandangan Anda, Pak Laude?
Kayaknya ini hubungan saya dengan
Ini bermasalah, tapi suara saya mudah-mudahan masih ada.
Jadi sebenarnya tidak ada yang baru, Mas.
Jadi Mas Ali Fikri itu masih di sana.
Ketika saya di sana juga sama saja modusnya.
Dan ini bukan cuma Kalimantan.
Timur. Tetapi di mana-mana hampir semuanya seluruh pulau besar di Indonesia terjadi.
Kalimantan misalnya dari dulu ayahnya anaknya Pak Saukani, Bu Rita juga seperti itu menjadi bupati.
Akhirnya dua-duanya masuk penjara.
Pasien keluarga juga masuk seperti itu.
Terus banyak sekali yang contoh-contoh seperti itu di mana-mana terjadi.
Sulawesi Tenggara, ayahnya mencalonkan diri jadi gubernur, anaknya jadi wali kota.
Akhirnya ditangkap juga oleh KPK ayah dengan anak.
Jadi sebenarnya ini adalah.
Pikir ini perlu bukan hanya insiden satu kali dua kali.
Tetapi ini adalah sudah penyakit demokrasi Indonesia.
Itu terjadi dari Sabang sampai Merauke.
Kalau bukan anaknya, adiknya, kakaknya, suami istri, dan lain-lain.
Jadi memang sangat menyedihkan.
Kenyataan seperti itu.
Nah, saya pikir saya sampaikan.
Kita memang kurang ada.
Kekurangan teladan di negeri ini.
Sehingga itu aji mumpung.
Kalau misalnya sudah ada senior yang jadi atau ayah atau apa.
Akhirnya diikuti juga oleh anak-anaknya seperti itu.
Jadi saya pikir sayang sekali waktu itu MK memutuskan lain.
Tapi saya pikir ini memang sesuatu penyakit.
Penyakit demokrasi Indonesia.
Oke, jadi ini sebenarnya bukan barang baru tentu saja.
Modusnya juga modus yang lama.
Tapi dari pandangan Anda, Pak Laude, dari mungkin pengalaman Anda selama menjadi pimpinan KPK.
Faktor apa yang akhirnya membuat korupsi keluarga ini, dinasti politik ini tetap tumbuh subur, tetap banyak?
Dan bahkan terakhir kita juga melihat ada lagi yang ditangkap oleh KPK soal di Kutai Timur ini, Pak.
Faktornya itu saya pikir banyak.
Salah satunya itu karena keserakahan dari orang keluarga tersebut.
Karena bagi-bagi kekuasaan.
Dia diberi amanah dia, terus dia ingin wariskan kepada istrinya atau dia wariskan kepada anaknya seperti itu.
Yang kedua adalah masyarakat kita juga memang agak sakit secara demokrasi seperti.
Karena dengan banyaknya politik uang, incumbent itu kan menguasai resources.
Sehingga gampang sekali terjadi apa namanya, terjadi penyalahgunaan wewenang seperti itu.
Bahwa kemudian beberapa kasus terjadi di daerah, Pak Laude.
Apakah memang daerah ini wajib atau patut kita soroti bersama?
Atau kenapa ya Pak Laude ini banyak terjadi di lingkup lingkup kepala kepala daerah?
Ya, memang dari dulu sih temuannya.
Jadi kalau lihat itu mengapa indeks demokrasi kita turun selama periode 2015 sampai 2019 dengan sampai hari ini.
Karena kalau lihat
Perception Index kita itu kan cuma 42.
Yang paling rendah nilainya itu yang 28 adalah di sektor demokrasi.
Jadi yang salah itu, yang paling memegang kesalahan besar adalah partai politik Indonesia.
Yang tidak pernah mereformasi dirinya dengan baik.
Oke, baik. Nanti saya akan ke Bang Donald.
Tapi saya mau ke Pak Ali lagi.
Pak Ali, jadi setelah kemudian OTT ada 7 tersangka, di mana 2 di antaranya adalah suami istri.
Bupati dan juga istri bupati yang merupakan ketua DPRD.
Pengembangan kasusnya sudah sampai di mana saat ini, Pak Ali?
Perkembangan terbaru terlebih dahulu.
Tentu untuk perkembangan perkara sejauh ini nanti tentunya penyidik akan melakukan pemeriksaan terhadap beberapa orang saksi.
Saksi yang berhubungan dengan perkara ini tentunya ya.
Dan juga akan melakukan pengumpulan alat alat bukti lainnya.
Baik itu nanti melalui upaya paksa yang lain begitu.
Dan juga tentu nanti akan melakukan pemeriksaan terhadap para tersangka.
Oke, dalam waktu dekat adakah beberapa nama mungkin yang akan dipanggil juga oleh KPK untuk mendalami kasus ini?
ya untuk sementara tentunya terkait dengan beberapa orang saksi
Untuk sementara tentunya terkait dengan beberapa orang juga.
ya untuk sementara tentunya terkait dengan beberapa orang saksi

Jadi masih seputar orang-orang yang kemarin diamankan saya kira.
Itu yang penting untuk kemudian bisa digali lebih lanjut.
Baik, baik Pak Ali. Usai jeda saya akan ke Bang Donald untuk mengetahui apa catatan ICW dari kasus OTT di Kutai Timur ini.
Dan juga kita bicara soal dinasti politik ini yang menjadi.
Penyakit demokrasi tadi saya mengutip apa yang disampaikan oleh Pak Laude.
Kita bahas saja, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas soal dinasti politik yang rentan dengan praktik korupsi.
Berangkat dari OTT yang dilakukan oleh KPK di Kutai Timur.
Saya ke ICW.
Bang Donald melihat OTT yang dilakukan oleh KPK di Kutai Timur ini? Kita
Kita bahas dulu dari soal kasusnya.
Ini melibatkan keluarga yang memang bukan barang baru sebetulnya ya.
Lagi-lagi ini sebuah fenomena berulang yang terjadi di dalam bentuk.
Saya mengamini apa yang disampaikan oleh Pak Nurdin Halid tadi.
Bahwa sesungguhnya ini tidak mengejutkan.
Sudah begitu banyak presiden kasus yang menunjukkan bahwa.
Dinasti politik punya implikasi negatif terhadap demokrasi.
Salah satu resultannya adalah terjadinya tindak pidana korupsi.
Dan lagi-lagi ini adalah kasus kesekian kalinya.
Lalu di mana letak masalahnya?
Sudah banyak studi yang dilakukan oleh baik oleh icw maupun dari kpk.
Kalau kita petakan problem dan akar dari dinasti politik ini ada di political party.
Dinasti politik yang ada di pemerintahan daerah.
Itu ada etalasenya di dinasti politik yang di partai politik.
Coba kita lihat seluruh partai politik yang ada sekarang ini.
Mayoritas itu menggunakan katakanlah kita sebut sebagai dinasti politik.
Ada ibu jadi ketua umum partai.
Kemudian meletakkan anaknya menjadi pimpinan lembaga negara.
Ada bapak punya partai kemudian tanpa mekanisme demokrasi yang terbuka.
Kemudian mewariskan partainya kepada anak.
Ini adalah bentuk.
Katakanlah sebagai sebuah akar masalah.
Yang kemudian dampaknya tentu meluas.
Kepada siklus pemilu itu sendiri.
Jadi kalau ada di tataran pusat.
Orang menguasai partai politik karena golongan darah.
Maka hal yang sama orang juga bisa menguasai partai politik.
Dengan golongan darah yang sama pula di daerah.
Nah, kalau di lokal dia sudah menguasai partai politik.
Maka sudah bisa ditebak dia juga akan menguasai struktur-struktur pemerintahan di lokal.
Kasus Kutai Timur ini adalah bentuk bagaimana menguasai partai politik.
Juga akan menguasai lembaga-lembaga negara yang ada.
Lembaga yang ada di daerah.
Suami bupati dan istri pimpinan DPR.
Dalam logika yang sederhana.
Seolah daerah itu sudah jadi miliknya.
Nggak ada lagi sistem check and balances.
Mekanisme pengawasan anggaran.
Karena yang berlaku adalah kuasa kekuasaan politik.
Maka kalau menjawab pertanyaan Mas Renard.
Biasanya ada di partai politik itu sendiri.
Selama ini rekomendasinya sudah banyak.
Tapi nggak ada tuh partai yang benar-benar mau memperbaiki intraparti demokrasinya secara internal.
Karena dianggap kalau dia melakukan itu dia akan bunuh diri secara politik.
Jadi menurut saya tidak ada willingness.
Termasuk di antara mereka, di antara orang yang tidak berpartai itu.
Saya termasuk hari ini berkeyakinan willingness itu juga tidak ada pada presiden.
Karena presiden sekarang sedang mencoba untuk merintis dinasti politik di daerahnya.
Anaknya coba didorong di Solo, menantunya coba didorong di Medan.
Jadi menurut saya keteladanan politik di tingkat nasional tidak ada.
Mereka seumur hidup menjadi pimpinan partai politik.
Tidak ada intraparti demokrasi.
Tidak ada regenerasi politik secara natural.
Ya hasilnya kita akan menghadapi masalah-masalah berulang seperti ini saja.
Begitu, Mas Rena.
Baik, Bang Donald, tapi kan demokrasi kita juga memberikan ruang.
Sebetulnya bagi dinasti politik ini?
Ada instrumen pilkada misalnya, tidak serta-merta.
Kemudian mereka juga dipilih secara penunjukan.
Artinya juga ini melewati mekanisme yang ada.
Itu kan yang kemudian juga selalu menjadi perdebatan ya Bang Donald.
Secara normatif begitu.
Bahwa ada penyaringan partai.
Ada penyaringan oleh voter atau pemilih.
Tapi realitas demokrasi kita nggak seperti itu. Nah,
Dokternya itu terlebih dulu dia ada di partai politik.
Jangan kita ambil contoh dulu di daerah deh.
Filter orang menjadi calon presiden.
Itu ada di partai politik.
Distribusi elit itu ada di partai politik mesinnya.
Nah, kalau elit politik tidak setuju dengan seseorang tertentu.
Maka dia tidak akan bisa jadi.
Kita mungkin ingat peristiwa 2011 yang lalu, 2018.
Sorry. Polemik saat pencalonan Presiden Jokowi sebagai incumbent.
Yang pada waktu itu mau dipasangkan dengan Mahfud MD.
Tapi ada tidak Mahfud.
Tidak mendapatkan restu dari partai politik.
Nah, di tataran lokal pun demikian.
Partai secara normatif mencalonkan seseorang.
Tapi kemudian masyarakat yang akan menentukan.
Tetapi konteks demokrasi kita tidak seperti itu.
Baik pada tingkat pusat dan tingkat di daerah.
Itu ada di partai politik.
Dalam logika yang sederhana.
Masyarakat itu diberikan ruang terbatas.
Hanya menentukan orang yang sudah disaring oleh partai politik. Oke.
Nah, Mas Reinhardt tentu tahu bagaimana mekanisme.
Saringan partai politik itu.
Ada saringan golongan darah.
Karena anaknya, karena istrinya.
Kemudian diusung oleh partai tersebut.
Dan ada saringan elektabilitas.
Nah, isi tas ini fenomena yang sering kita dengar sebagai kandidasi buying.
Jual beli pencalonan.
Atau mahar politik di pencalonan kepala daerah.
Kalau dikaitkan dengan kasus Kutai Timur.
Bukan tidak mungkin uang itu juga diterima sebagai bagian dari kandidasi buying. Iya.
Untuk mendapatkan dari partai politik.
Tidak mungkin kita berdemokrasi di dalam tataran direct election.
Demokrasi secara langsung masyarakat memilih.
Kalau intraparti kandidasinya.
berarti kandidasinya tidak dibangun
Nah, KPK sudah punya pemetaan di situ.
Bagaimana mahar politik merusak intrapartai kandidasi.
Karena yang disaring adalah orang yang punya.
Dan punya uang.
Kalau dia tidak punya uang,
Maka broker politik akan bekerja untuk membantu mereka dinominasikan sebagai kandidat.
Saya ke Pak Ali Fikri dari KPK.
Kabarnya juga ini masih berkaitan juga ada aliran dana untuk.
Pak Ali, benar demikian?
Seperti apa hasil lagi-lagi pendalaman dari KPK.
Pemeriksaan dan lain sebagainya.
Menggali keterangan dari para tersangka ini?
Ini kan masih memang awal ya.
Awal kasus atau perkara ini.
Belum dilakukan pemeriksaan secara mendalam dan menyeluruh.
Nanti setelah besok Senin ke depan.
Saya kira nanti akan dilakukan pemeriksaan pemeriksaan lebih lanjut.
Namun demikian, informasi awal.
Memang ada beberapa informasi yang berkaitan bahwa.
Dana yang masuk ke rekening dari dua orang kepala dinas tersebut.
Adalah diduga memang digunakan untuk kepentingan bupati.
Dan ada beberapa informasi yang terkait dengan sosialisasi.
Rencana pencalonan dari Bupati.
Kutai Timur ini untuk maju ke pencalonan berikutnya.
Jadi memang ada menuju ke arah sana ya, Pak Ali?
Ya, informasi awal yang diperoleh KPK saat ini demikian.
Namun tentunya nanti akan diperdalam lebih lanjut.
Terkait dengan penerimaan penerimaan uang itu.
Yang sudah menjadi barang bukti dalam tangkap tangan kemarin ya.
Ada uang cash 175.
Kemudian di dalam rekening juga ada sisa 4,8 miliar.
Dan juga ada sertifikat deposito kurang lebih 1,2 miliar.
Tentang penggunaan penggunaan uang ini tentunya nanti akan didalami lebih lanjut begitu, Mas.
Pak Laude, tanggapan Anda Pak Laude dari diskusi kita, ini juga berkaitan tadi.
Kalau Bang Donald katakan ini pangkalnya juga ada di partai politik sebetulnya.
Tadi juga Pak Laude sempat menyatakan demikian.
Juga kita melihat ini ternyata ada mengarah.
Ke dana untuk pilkada.
Ya, tidak ada yang baru.
Jadi sebenarnya itu tidak ada baru di bawah matahari Indonesia.
Jadi pertama, kita melakukan penelitian dengan LIPI.
Yaitu tentang integritas partai politik.
Kami menemukan ada lima sebenarnya yang dikaji.
Tetapi yang paling penting itu ada tiga poin.
Itu adalah ketidakjelasan uang partai politik.
Dari mana berasal.
Dan dipakai untuk apa?
Dan tidak pernah diaudit.
Dan tidak pernah dilaporkan juga.
Yang kedua adalah sistem kaderisasi.
Sistem kaderisasi tidak berjalan lancar.
Kalau tidak punya hubungan kekeluargaan dengan pemilik partai politik.
Tidak usah saya sebut partai politiknya.
Tapi lihat saja kepemimpinan partai politik nasional.
Dari ayah diturunkan ke anak.
Dan itu banyak sekali.
Jadi memang tidak ada yang memberi keteladanan.
Dan yang berikut lagi.
Itu yang normal dianggap itu pelanggaran etik.
Jadi katanya itu tadi.
Karena pilih juga oleh masyarakat.
Ini belum dipilih.
Ada kuasaan partai politik untuk pencalonan.
Nah itu maka mahar mahar parpol itu.
Jadi kalau partai politiknya tidak reformasi diri.
Praktek seperti ini.
Tahun 20 tahun mendatang.
Masih akan terjadi.
Tadi Mas Donald sudah menyebut beberapa.
Dianggap dengan partai itu.
Siapa saja di bawahnya.
Jadi orang lain yang tidak ada hubungan.
Yang gak ada hubungan darah.
Dia akan bermain di lingkaran luar-luar.
Pemegang kekuasaan tertinggi akan selalu dari seperti itu.
Jadi jangan salahkan orang daerah.
Orang pusat tidak pernah memberi contoh.
Baik itu dari perilaku politik yang lebih baik.
Kan ada seperti ini.
Dan itu sudah ditemukan.
Dan bahkan sebenarnya.
KPK sudah memberikan rekomendasi itu dari sejak saya.
Kaderisasi itu penting.
Itu paling penting.
Dan harus mencari yang terbaik.
Selalu yang baik-baik itu bahkan.
Singkir oleh yang mempunyai hubungan.
Waktu itu kita pernah menangkap.
Salah satu bupati di.
Karena suaminya dulu bupati.
Nah, sekarang itu akhirnya.
Wakil bupati yang akhirnya dilanjutin lagi oleh istrinya.
Di manage seperti kerajaan.
Itu memang kacau.
Uang untuk pilkada.
Ini juga orang yang baru.
Jadi kalau kita mau lihat.
Karena mereka butuh uang untuk.
Sayangnya lagi ini di tengah COVID.
Seperti ini mereka masih mau.
Melakukan hal-hal yang tidak terpuji.
Artinya yang paling bersuara itu.
Partai politik dong. Jadi tolong.
Reinhard, CNN Indonesia.
Itu aja saya pikir yang paling penting.
Kalau tidak ada teladan.
Rumah.
Tidak bisa optimis.
Selain tentu partai politik yang juga tadi.
Dari diskusi kita perlu mereformasi diri ya.
Tapi melihat dari apa yang sudah kita bahas.
Dari tadi bahwa ini kasus seperti ini.
Masih sangat potensial terjadi.
Dan juga mutar saja di situ lingkaran.
dan juga mengubahnya
Mungkin terjadi di banyak daerah.
Bagaimana seharusnya KPK.
Sebagai institusi penegakan hukum.
Untuk kasus korupsi seperti ini melakukan.
Pendekatan seperti apa?
Yang seharusnya memang dilakukan?
Baik pendekatan penindakan.
Pendekatan pencegahan yang bagaimana.
Untuk bisa maksimal.
Dinasti politik yang berperilaku.
Koruptif seperti ini.
bang donal bagaimana kemudian
Oke, saya langsung ke
memang diambil oleh kpk
oleh negara ini terhadap
Bagaimana kemudian?
Bentuk.
Penindakan, pencegahan.
bang donal bagaimana kemudian
pencegahannya pendekatan seperti apa
Oleh negara ini terhadap
Perilaku perilaku koruptif apalagi yang.
Berpotensi dilakukan oleh dinasti politik.
Berbagai daerah.
Ya, pendekatan KPK tentu dalam.
Ruang hukum diberikan dua.
Ada pendekatan pencegahan.
Ada pendekatan penindakan.
Nah, konteks penindakan tentu.
Tidak boleh kendor.
Walaupun memang secara statistik ini.
Kalau kita hitung.
KPK di tahun.
Pemilu 2018 yang lalu.
31 orang kepala daerah.
Itu adalah waktu-waktu.
Krusial di mana diduga orang.
Mengumpulkan uang untuk kepentingan.
Politik dan membelanjakannya.
Juga untuk pemilihan politik.
Pendanaan yang biasa. Atau
Illicit financing kalau kita menggunakan.
Di tahun yang sama, di 2020 ini,
Ada juga pilkada.
Dengan jumlah jauh lebih besar.

Di seluruh Indonesia.
Saya pikir pola-polanya juga tidak akan.
Jauh berbeda bagaimana cara mereka.
Mengumpulkan uang dan cara mereka.
Untuk membelanjakan uang di dalam.
Nah, ini yang tentu menurut kami harus.
Dikawal terus dalam proses proses.
Nah, kalau proses pencegahan.
Tentu salah satunya contohnya.
Politik cerdas berintegritas.
Juga dibangun oleh KPK.
Tidak hanya oleh KPK, masyarakat sipil.
Seperti ICW pun melakukan pendidikan-pendidikan.
Dan kepentingan politik.
Kepada partai dan para anggota.
Kami lakukan itu di 2019.
Yang lalu terhadap salah satu.
Partai politik yang
Tapi lagi-lagi tidak mungkin dilakukan.
Kalau elit tidak membuka diri.
Nah, hari ini itu yang tersumbat.
Menurut saya, Ren.
Elit senang dengan status.
Dalam konteks ini adalah.
Mereka senang dengan.
Partai mereka secara.
Mengelola partai mereka.
Seperti mengelola keluarga.
Dari ibu atau
Dari bapak turun ke anaknya atau.
Turun ke keluarga mereka.
Mereka sekarang lagi senang-senang.
Mengelola partai dengan model seperti ini.
Tahun terakhir itu turun.
Dengan cukup signifikan.
Di mana masalah terbesarnya salah satu.
Di partai politik.
Menurut saya ini butuh komitmen.
Untuk melakukan perbaikan.
Untuk putus asa.
Inilah sinyalemen untuk melakukan.
Perbaikan di level partai politik.
Yang masih tersumbat dan.
Tidak ada tanda-tanda.
Mau melakukan perbaikan itu.
Karena ada orang puluhan tahun menjadi.
Ketua umum partai nggak berganti-ganti sampai hari ini.
Melenceng sedikit tapi.
Masih nggak jauh-jauh dari diskusi kita.
Ini OTT yang mungkin.
Ada ketiga kali atau keberapa kalinya?
Saya nanti mungkin dikoreksi juga oleh.
Pak Ali, dari KPK di bawah pimpinan.
Apakah ini cukup membuktikan bahwa KPK
Masih bertaji sebetulnya, Bang Donald.
Karena dari awal kan banyak juga yang agak meragukan.
Soal adanya OTT lagi di era KPK.
Sekarang, tapi ternyata juga terakhir kita ada.
OTT Bupati Kutai Timur seperti apa.
Tanggapan ICW catatannya?
Kalau saya mengutip.
Apa yang disampaikan oleh Pak Nawawi dulu.
Sebagai pimpinan KPK.
Ini adalah kerja penyadapan.
Dengan menggunakan undang-undang.
Sulit dibantah siapa pun.
Menilai tidak hanya ICW.
Beberapa tokoh seperti Azmi.
Azra dalam.
Tulisannya di banyak media juga menilai.
Yang sama. Memang ada penurunan.
Yang sangat signifikan.
Pasca revisi undang-undang.
KPK itu sendiri. Itu secara
Tapi KPK juga punya persoalan.
Oleh siapa ya? Bukan.
Oleh Bang Ali Fikri.
Tapi oleh pimpinan.
Tidak punya komitmen yang benar-benar.
Visi pemberantasan korupsi.
Yang kemudian sedang.
Diproses secara etik karena naik.
Helikopter dari kelompok.
Yang diduga punya.
Konflik kepentingan dengan pimpinan itu sendiri.
Ada yang lebih suka.
Pimpinan KPK bersafari ke mana-mana.
Lembaga negara.
Jadi menurut saya memang.
Secara internal.
KPK khususnya di level pimpinan.
Saya tidak mau menggeneralisir pimpinan.
Semuanya. Tapi pimpinan.
Tidak menunjukkan komitmen.
Pemberantasan korupsi yang benar-benar.
Menyeluruh atau benar.
Jadi menurut saya ada dua dilema.
KPK hari ini, Mas Renhat.
Yang memberikan dampak.
Dilema secara pimpinan.
Yang menurut saya.
Secara watak dan karakter.
Sudah sejak awal kontroversial.
Ditolak secara luas.
Tetapi masih diloloskan oleh.
Presiden dan oleh.
DPR setelah melalui.
Rangkaian fit and proper test.
Dan hasilnya menurut saya secara etik.
Belakangan kontroversi itu.
Semakin menguat dan membuktikan.
Keraguan kita sejak awal.
Oke, meskipun kemudian ada OTT.
Juga ini yang terakhir ini, Bang Donald.
Ini kan juga membuktikan bahwa memang KPK juga.
Memberantas korupsi begitu karena ada.
Ada OTT yang dilakukan.
Di Kutai Timur terakhir ini.
Secara mau menggunakan, kalau kita
Menggunakan pendekatan.
Kuantitatif. Ini paling enak.
Dan paling menghindari.
Subjektivitas. Secara kuantitatif.
Dan jauh berubah.
Saya sengaja menggunakan pendekatan kuantitatif.
Karena ini cara menghilangkan objektivitas.
Data menunjukkan hal itu.
Dan maunya sekarang kan.
Oknum pimpinan tertentu itu kan.
Mau menyapu opini negatif.
Kepada dia melalui satu OTT ini.
Kemudian tiba-tiba orang yang tidak ada.
Sangkut pautnya pernah mengkaji KPK.
Dukungan terhadap pimpinan KPK.
Tertentu yang dianggap berprestasi.
Kami sudah tahu dan punya peta.
Aktor-aktor yang bekerja.
Untuk membangun opini seolah-olah.
Pimpinan KPK tertentu itu.
Jadi menurut saya memang.
Ada persoalannya hari ini.
Punya pandangan yang sama.
Punya pandangan yang sama.
Ada persoalan serius di internal KPK.
Tidak pada seluruhnya.
Karena saya tidak mau mendegradasi.
Begitu banyak orang-orang.
Berintegritas yang masih terus mau bertahan.
Di dalam, tetapi pada level.
Pimpinan tertentu yang integritasnya.
Kita pertanyaan. Oke. Bang Lode.
Pasti tahu maksud ke mana itu.
Karena beliau memaknai.
Siapa orang itu.
Oke, baik. Saya ke Pak Ali dulu deh.
Ini memang ada OTT, tapi ini juga bukan berarti.
Ini menjadi bukti bahwa KPK.
Cukup dipercaya lagi oleh publik.
Tadi kira-kira begitu apa yang disampaikan oleh.
Bang Donald, apalagi kemudian secara jumlah.
Penindakan ini agak menurun.
Secara kuantitatif, seperti apa tanggapan
Baik, Mas Renhat ya.
Jadi begini, terkait
Dengan tangkap tangan atau
Biasa disebut dengan operasi tangkap tangan ya.
Yang kemarin itu kan.
UNJ itu sesungguhnya.
Bukan tangkap tangan yang.
Dilakukan oleh KPK, tapi saat itu.
Adalah KPK diminta bantuan.
Pendidikan dan Kebudayaan.
Laporan terkait dengan.
Dugaan penerimaan oleh.
Pejabat di sana begitu ya.
Jadi itu adalah.
Dari KPK sesungguhnya.
Yang melakukan tangkap tangan.
Yang kedua ya, ini terkait dengan.
Yang dilakukan di dalam.
Perkara yang sekarang kemudian.
Berhasil untuk dilakukan.
Penangkapan. Ya, kalau untuk
Saya pengen dengar ya.
Kalau memang ini hasil kerja KPK kok tidak.
Mengapresiasi. Ini yang saya juga.
Heran. Tetapi begini.
KPK tidak perlu juga apresiasi dari
Mas Donald Faris saya kira, karena kita tahu.
Dalam situasi pandemi.
Semacam ini tetap kita.
Untuk penindakan khususnya ya, karena.
Mas Donald ini melihatnya dari sisi
Walaupun sesungguhnya kerja-kerja.
Pencegahan dari awal.
Misalnya KPK mengawal.
Dana COVID yang
Cukup besar itu dengan.
Langsung ke daerah-daerah sepertinya.
Mas Donald Faris tidak tertarik dengan itu.
Tetapi lebih ke penindakan.
Nah, oke. Di dalam penindakan.
Sendiri saya kira.
KPK masih tetap bekerja.
Surat penyelidikan baik itu tertutup.
Maupun secara terbuka dan kemudian.
Sudah disampaikan kepada.
Masyarakat, kepada publik.
Begitu, kemudian juga penanganan.
Perkara-perkara yang menjadi tunggakan.
Ya, Pak Laude, itu.
gitu ya oleh KPK.
Itu, Mas. Kemudian begini.
Selanjutnya juga ingin kami sampaikan.
Ini kan tangkap.
Tangan ini salah satu instrumen yang
Digunakan memang benar adalah penyadapan.
Penyadapan yang pertama yang
Dengan menggunakan undang-undang.
Perlu ada mekanisme yang
Berbeda dengan ketika.
PK dengan menggunakan undang-undang yang lama.
Misalnya harus ada izin.
Dari dewan pengawas.
Kemudian berhasil ini.
Tangkap tangan yang dilakukan gitu ya.
Memang mekanisme proses.
Di KPK ini sudah tersistem dengan baik.
Kemudian yang menjadi pimpinan yang.
Mereka yang di sana, yang di bawah itu.
Sistem bekerja sudah bagus.
Sudah baik begitu.
Oke, baik. Saya ke Pak Laude.
Pak Laude, tanggapan Anda, Pak.
Juga menurut Anda fokus KPK kemudian.
Ke depan ini bagaimana? Apalagi kalau
Kita melihat dari kasus Kutai Timur juga.
Harus mengantisipasi bahwa ada pilkada.
Ke depan yang memang ini bisa jadi kemudian menjadi.
Terjadinya korupsi lagi. Seperti apa?
Dan juga tanggapan dari apa yang tadi sudah kita diskusikan.
Antara ICW dengan.
KPK tadi, Bang Laude.
Kita harus selalu mengapresiasi.
Apa yang telah dikerjakan KPK.
Baik itu dari.
Tentunya koordinasi dan.
Khusus yang berhubungan dengan.
Atau korupsi di sektor.
Saya berharap tetap dilanjutkan.
Oleh teman-teman KPK sebagai salah satu.
Bagian yang harus.
Kita seriusi, baik itu dari segi
Pencegahan maupun dari segi
Penindakan. Karena inilah yang merusak.
Kita indeks dari.
Demokrasi Indonesia yang menurun.
Dan partai politik.
Kita juga menurun.
Sebenarnya tidak kurang loh.
Apa yang telah dilakukan KPK untuk
Memperbaiki partai politik.
Kita telah melakukan.
Studi. Studinya itu.
LIPI dan dengan partai.
Politik sendiri. Bukan.
Dilakukan oleh hanya KPK, tapi.
Melibatkan partai politik.
Dan partai politik.
Didapatkan oleh KPK dan LIPI.
Karena itu sebenarnya.
Rumusnya sudah jelas.
Juga. Satu, perbaiki.
Baik sistem kaderisasi.
Bahwa kalau ada pelanggaran etik.
Dalam partai politiknya itu.
Harus ditindak dengan tegas. Saya masih
Ingat di luar kepala itu temuannya.
Dan sampai hari ini, tapi.
Tidak ada perubahan.
Tidak ada perubahan dari.
Yang mereka lakukan.
Adalah kalau sudah ditangkap.
Langsung pecat dari.
Jelas nggak ada gunanya, Pak.
Secara demokratis. Oleh karena
Ketua partai politik atau presiden partai.
Politik itu nggak boleh turun.
Demokrasi yang baik di dalam.
Partai politik agar.
Yang kedua.
Terakhir yang saya ingin sampaikan.
Tetap kerjakan karena dari
Dulu kita dan sampai sekarang saya pikir.
Tetapi tidak boleh.
Mementingkan yang satu.
Jalan sama-sama ini.
Dengan koordinasi yang baik.
KPK yang.
Sebenarnya itu sangat.
Orang orang yang ada di KPK.
Semoga selalu sukses dalam menjalankan.
Tugas pencegahan, penindakan, dan
Koordinasi. Orang-orang yang ada di dalam KPK.
Maksud Anda seperti apa, Pak Laude?
KPK, seluruh jajaran yang 1.500.
Itu yang paling menentukan.
Bagaimana citra KPK ke depan.
Jadi kita harus juga.
Kita hanya membenci.
Memberikan apa namanya.
Tapi juga kita harus memberikan dukungan.
Atas segala pekerjaan baik yang mereka.
Kerjakan. Nah, seperti saya pikir itu.
Penting. Tetapi pada saat yang
Kalau.
Yang dilakukan itu.
Pelajaran yang baik.
Oleh semua insan KPK. Terima kasih.
Oke, baik kita.
Mudah-mudahan apa yang kita bahas.
Pada malam hari ini juga menjadi catatan.
Bagi partai politik tadi juga sudah kita bahas bersama.
Juga untuk KPK dan juga untuk masyarakat.
Agar kemudian kembali melihat.
Dinasti politik ini memang bisa.
Berpotensi untuk terjadi praktik korupsi.
Meskipun tidak semuanya kemudian kita harus juga.
Berikan porsi yang sama.
Terima kasih banyak Pak Ali Fikri.
Pak Laude, terima kasih. Bang Donald.
Terima kasih sudah bergabung pada malam hari.
Bersama dengan kami di CNN Indonesia.
Prime News. Terima kasih banyak.
Ledakan terjadi di kawasan Menteng, Jakarta.
Pusat, satu unit mobil alami.
Kerusakan. Kami akan segera kembali sesaat lagi.